Berita dari ibu kota yang juga semakin seru, bakal calon gubernur DKI Jakarta Yusril Ihza Mahendra mengatakan
Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok lebih lihai dan sakti dari dirinya.
Hal tersebut dilontarkan Yusril sebagai bentuk sindiran terhadap Ahok yang dianggap pemimpin yang memiliki kekuatan tak terlihat.
Sehingga mampu mengatur berbagai hal termasuk aparat penegak hukum.
Yusril mencontohkan salah satu bukti kekuatan tak terlihat yang dimiliki Ahok ada dalam kasus Sumber Waras.
Menurut Yusril, Komisi Pemberantasan Korupsi langsung menghentikan penyidikan kasus Sumber Waras.
Usai Ahok mengatakan bahwa Badan Pemeriksa Keuangan yang mengaudit kasus tersebut keliru.
Sebelumnya, Ahok menyebut pakar hukum tata negara Yusril Ihza Mahendra sebagai seorang yang lihai dalam menghadapi kasus-kasus hukum di Indonesia.
Jadi kalau saya misalnya harus menggugat sesuatu ke pengadilan.
Misalnya BPKP yang kemarin disinggung Pak Ahok kan, Pak Yusril katanya mau lawan.
Saya menempuh satu cara yang normal. Ada keputusan BPKP.
Menurut pendapat kami itu tidak dilakukan secara prudent, secara layak.
Kita gugat ke pengadilan.
Kita tunggu apa keputusan.
Kalau Pak Ahok kan cukup satu.
Pak Ahok lebih hebat dari saya.